Pesawat Wings Air dengan nomor penerbangan IW 1286 dengan rute Bandung Tanjung Karang mengalami pecah ban saat mendarat.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Inilah pesawat Wings Air yang mengalami pecah ban saat mendarat Minggu siang.
Pesawat yang tiba di Bandara Raden Intan, Bandara Lampung ini mengalami pecah pada roda di bagian kiri.
Tidak ada korban jiwa akibat insiden ini, namun peristiwa ini sempat mengganggu pendaratan dan pemberangkatan pesawat lain di Bandara Raden Intan 2 Lampung.
Proses evakuasi penggantian ban pesawat memakan waktu selama 40 menit.
Minggu sore, pesawat parkir di Bandara Raden Intan untuk melanjutkan penerbangan Senin pagi dengan rute Tanjung Karang, Bandung.